Sejumlah korban investasi bodong di Tasikmalaya sudah menyampaikan kronologi penipuan di hadapan penyidik Mapolres Tasikmalaya pada Selasa kemarin.
Para korban terdorong investasi karena tergiur keuntungan harian, mingguan, hingga bulanan yang ditawarkan pelaku.
Rata-rata korban meminjam uang dari bank untuk investasi.
Akibat uang tidak kembali, beberapa orang akhirnya harus mengajukan cicilan ke bank.
Angka pinjaman ini pun beragam, mulai belasan hingga ratusan juta rupiah.
Uangnya dari mana awalnya? Pinjem, pinjem ke bank. Jadi sekarang Ibu nyetor ke bank.
Sama yang ngajak Ibu investasi kenal tidak, Bu?
Sementara itu terlapor atau terduga pelaku penipuan investasi bodong ini merupakan ibu rumah tangga berinisial MH.
MH merupakan tetangga.
Dari korban, menjanjikan bagi hasil dari uang yang diinvestasikan.
Ini kan lagi pemeriksaan pelapor dulu, karena barusan sudah diberikan tanda terima laporan oleh SPKT.
Yang sekarang lagi berlangsung untuk pemeriksaan pelapor.
Untuk saksi korban nanti akan diagendakan karena kita menggali informasi dari keterangan pelapor dulu.
Hingga saat ini korban diketahui berjumlah 15 orang dengan total kerugian hampir setengah miliar rupiah.
Mereka rata-rata menyetorkan uang antara 2,5 juta hingga paling besar lebih dari 130 juta rupiah.
Beberapa orang korban sempat menerima bagi hasil selama 5 pekan.
Yang besarnya berkisar 400 ribu sampai 4 juta rupiah per pekan.
Ada para korban yang melaporkan terkait dengan investasi bodong yang dilakukan oleh terlapor.
Jadi benar bahwa kita sudah menerima dan sementara ini kita sedang melakukan pemeriksaan terkait dengan laporan yang dilaporkan.
Berapa orang, Bang, yang jadi korban dan berapa nominalnya, Bang?
Sementara ini berdasarkan informasi korbannya ada sejumlah 15 orang.
Nominalnya kerugian sekitar 500 juta.
Polisi dalam waktu dekat akan memanggil sejumlah saksi untuk mengumpulkan bukti sebelum memeriksa pihak terlapor. Deden Rahadian.